Koalisi pengusung Anies Baswedan sebagai capres yang disebut-sebut akan diumumkan pada 10 November esok.
Ternyata batal dideklarasikan.
Sejumlah unsur dari ketiga parpol calon koalisi ini menyebut perubahan bukan merupakan pembatalan.
Namun hanya mundurnya tanggal deklarasi.
Isu keretakan pun juga dibantah oleh ketiga parpol.
Dinamika masing-masing parpol diklaim menjadi alasan utama pengunduran deklarasi.
Benarkah demikian? Apa kemudian hambatan koalisi parpol pengusung Anies Baswedan ini?
Kita akan membahasnya secara dalam.
Telah bergabung bersama kami pertama jubir Partai Keadilan Sejahtera atau PKS,
Pipin Sofian dan juga Direktur Eksekutif Indobarometer Muhammad Kodari.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Pipin, Mas Kodari.
Baik, terima kasih telah bergabung bersama kami di Prime News.
Ini menjadi pertanyaan publik tentunya ketika sudah digadang-gadang sejak lama 10 November.
Ternyata beberapa hari sebelumnya.
Dibatalkan begitu. Apa kemudian alasan utama?
Benarkah ada informasi ini terhambat di Majelis Syuro PKS begitu, Mas Pipin?
Ya, saya kira ini tidak ada pembatalan ya, yang terjadi ada usulan tanggal 10 November ini.
Jadi kalau kami di tim kecil tentu masih solid, diskusi, intens, ya, guyup, saling menghargai.
Saling trust satu dengan yang lainnya.
Isu keretakan itu tidak terjadi.
Dan yang terjadi adalah bagaimana kami semakin intens untuk membicarakan beberapa format ke depan.
Bagaimana tidak hanya capres cawapres dibicarakan, kriterianya, kemudian nanti tahapannya juga seperti apa.
Terus yang tidak kalah penting adalah kita juga membahas tentang bagaimana kira-kira platform perjuangan yang akan dilakukan ke depan.
Perubahan apa yang ingin kita lakukan.
Kami duduk bareng dengan nyaman, dengan egaliter, dan satu sama lain saling memahami bahwa ada pun isu tanggal 10 November.
Dilontarkan oleh teman kami dari Nasdem, kami menghormati itu.
Tetapi tentu di calon mitra koalisi ini.
Kita posisinya sejajar, tidak ada satu mendominasi satu dengan yang lainnya.
Jadi saya kira posisinya di situ.
Jadi insya Allah mudah-mudahan.
Prediksi mungkin mudah-mudahan.
Ketua Majelis Syuro.
Dr. Salim mengatakan bahwa mungkin mudah-mudahan di akhir Desember inilah sudah ada kejelasan.
Kemudian capres, cawapres, dan format koalisi kita ke depan seperti apa begitu.
Baik, ini menarik.
Frasa yang digunakan Mas Pipin adalah calon mitra koalisi.
Berbeda jauh dengan Nasdem yang dari awal lebih yakin begitu menyampaikan untuk deklarasi di 10 November.
November ini memang hanya usulan yang belum disepakati.
Atau kemudian ada hal yang belum mencapai titik temu begitu, Mas Pipin?
Betul, jadi saya kira bahasan kita lumayan ya.
Kalau misalnya di berbagai bahasan kita.
Membicarakan ini tidak terburu-buru.
Waktu juga masih cukup.
Kurang lebih ada 14 bulan ke depan yang kita persiapkan.
Dan kita juga lagi berikhtiar.
Bagaimana kita melihat peluang pasangan capres cawapres.
Sebagaimana amanah dari musyawarah Majelis Syuro.
Ingin mencari siapa capres cawapres yang berpeluang menang.
Yang kedua memiliki jiwa religius nasionalis.
Dan yang ketiga adalah capres cawapres sebagai simbol perubahan untuk perbaikan bangsa.
Jadi kami fokus di situ.
Dan saya kira masih ada waktu.
Mudah-mudahan akhir tahun ini bulan Desember.
Kita masih bisa membahas, menyiapkan itu semua.
Kita melihat bagaimana fluktuasi.
Berdasarkan aspirasi dari masyarakat.
Siapa kira-kira pasangan capres cawapres yang unggul.
Dan kami tentu tidak hanya melihat bagaimana pasangan capres cawapres ini berpotensi menang.
Tetapi juga punya track record yang baik.
Rekam jejak, pengalaman, punya prestasi.
Makanya kita membahas siapa kira kira masing masing capres cawapres yang akan diusungkan.
Misalnya PKS menawarkan misalnya Kang Aher.
Gubernur dua periode dari Jawa Barat yang sangat berprestasi.
Dan itu akan menjadi salah satu modal utama ketika.
Kalau misalnya Allah takdirkan menang pasangan ini.
Maka insya Allah kita akan bisa menyelesaikan persoalan bangsa.
Dan bisa menyatukan elemen bangsa ke depan.
Baik, ini rasanya sudah cukup spesifik ketika Anda menyebutkan syarat adalah track record.
Rasanya langsung mengarah ke Aher begitu ya, mengingat pernah memimpin Jawa Barat.
Nah, pertanyaannya adalah apakah kemudian hanya soal siapa calon yang pas begitu untuk mendampingi Anies?
Atau jangan-jangan memang ada semacam godaan begitu ini.
Isu yang berkembang ada tawaran dua menteri untuk PKS.
Apakah ini menjadi salah satu instrumen atau spektrum yang akhirnya harus dipertimbangkan terlebih dahulu oleh PKS?
Ya, Mas Bram.
Kira godaan dari mana pun akan terjadi ya.
Dan saya kira kami sempat mendengar itu.
Dan tetapi saya sebagai juru bicara PKS.
Sehari hari bersama presiden.
Tawaran itu tidak nyampe langsung kepada beliau.
Dan bagi kami ada atau tidak ada tawaran capres menteri dari misalnya pemerintah.
Bagi kami sikap PKS jelas.
Musyawarah Majelis Syuro terakhir bulan Agustus menyampaikan bahwa PKS oposisi sampai 2024 ya.
Ada tawaran atau tidak.
Kami tetap itu yang akan kita pegang.
Kita ingin ada kepatutan demokrasi.
Di mana saat ini bangsa ini butuh penyeimbang.
Jadi ada suara yang oposisi menyuarakan aspirasi rakyat.
Di situlah posisi PKS saat ini.
Jadi kami tidak lagi terjerat dengan ada kontrak menteri dan sebagainya.
Saya kira kita ingin keseimbangan pemerintah check and balances ini bisa terjadi.
Sehingga tidak adalah abuse of power atau otoritarianisme.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Tanpa ada kontrol dari oposisi.
Jadi saya kira ini yang kita lakukan.
Jadi tawaran apa pun kepada PKS.
Kami insya Allah istiqomah oposisi sampai 2024.
Dan mudah-mudahan kita akan berikhtiar setelah 2024 itu.
Kita saat ini berjuang mencari mitra koalisi, capres, cawapres.
Yang kira-kira bisa berpotensi menang.
Bisa menyatukan bangsa ini kembali menjadi bangsa yang utuh.
Yang kira kira ke depan akan lebih baik lah.
Kemudian Mas Pipin mengatakan godaannya tapi tidak sampai begitu meski terdengar.
Saya akan minta tanggapan dari Mas Kodari, seperti apa melihat dinamika ini, Mas?
Ya, yang menarik ya.
Karena ketika ada pernyataan dari Nasdem ya.
Tanggal 10 November itu akan ada katakanlah deklarasi.
Apalagi sebelumnya ada pertemuan pertemuan ya.
Baik antar tiga partai maupun.
Misalnya AHY dan beberapa tokoh itu ketemu dengan Anies di rumahnya.
Itu ada harapan bahwa tanggal 10 itu akan terwujud.
Saya kira tentunya Nasdem tidak akan sembarangan ya mengeluarkan tanggal.
Karena kalau sampai batal kan.
Istilahnya udah umumin tanggal perkawinan tiba-tiba batal itu kan malu gitu.
Jadi saya kira ya saya sebetulnya surprise juga bahwa ini bisa batal.
Walaupun kalau dilihat dari sisi yang lain sebetulnya tidak terlalu mengejutkan juga.
Karena Pak Anies sendiri sebetulnya dalam tanda kutip.
Sudah agak apa ya, agak menampar muka Partai Demokrat saya kira.
Ketika mengeluarkan pernyataan bahwa tidak ada atau belum ada cawapres yang memenuhi tiga kriteria.
Cawapres yang dia inginkan.
Padahal tidak lama sebelumnya Anies Baswedan itu disambut dengan gegap gembita.
Dengan sangat meriah di kantor Partai Demokrat begitu.
Dan saya hakul yakin pada saat itu sudah ada perasaan yang berbunga-bunga dari Partai Demokrat.
Bahwa memang Anies mau dengan AHY gitu, udah yakin gitu.
Dan kita semua tahu bahwa Partai Demokrat itu sangat ingin agar AHY jadi calon wakil presiden ya.
Karena untuk bisa menjadi katakanlah lokomotif suara bagi partai Demokrat.
Jadi pertama tentu mengejutkan bahwa sudah keluar tanggal tapi bisa batal.
Tetapi kalau dilihat dari indikator indikator yang lain.
Sesungguhnya bisa dipaham atau dipahami atau diduga kenapa ini istilahnya belum jadi atau belum kompak gitu.
Dari Mas Pipin tadi ketika mengatakan variabel yang keberapa tadi.
Berpengalaman dalam pemerintahan, saya kira itu yang.
Dan langsung mengeluarkan pernyataan nama Mas Aher.
Itu kan betul-betul diametral dengan seorang AHY begitu ya.
Yang notabene.
yang malpabene memang
Belum pernah di jabatan pemerintahan yang tinggi ya.
Terakhir kalau tidak salah jabatannya di militer itu mayor.
Walaupun beliau ketua umum, tapi kan kita bukan bicara partai ya.
Tapi kita bicara pemerintahan dan.
Dan belum pernah memegang jabatan publik yang cukup tinggi.
Katakanlah seperti misalnya Aher yang gubernur Jawa Barat dua.
Sebuah gubernur yang provinsinya paling besar di Indonesia begitu.
Jadi saya melihat ini belum ketemu di siapa calon wakil presidennya.
PKS ingin Ahmad Heriawan begitu.
Sayangnya untuk maju capres itu.
Nggak bisa wakilnya dua.
Kalau wakilnya dua mungkin udah deklarasi. Baik, Mas.
Mas Kodari, ini tapi pertanyaan juga.
Kalau kemudian pertanyaannya atau yang mengganjal adalah.
Belum ketemu satu nama siapa cawapresnya.
Mengapa tidak kemudian hanya deklarasi koalisinya saja begitu?
Supaya jelas petanya seperti apa daripada harus menunggu lebih lama.
Kalau mencari satu nama mungkin dari dua yang kemudian Anda sebutkan tadi begitu.
Seperti apa, Mas?
Ya, persoalan pertama adalah memang undang-undangnya sudah mengatur bahwa.
Yang maju itu calon presiden dan wakil presiden.
Kalau cuma calon presidennya saja itu namanya setengah-setengah.
nggak bisa cuma mempelai laki laki saja lalu nggak ada mempelai perempuannya
harus ada dua duanya

Yang kedua, memang agak rumit nanti kalau sudah deklarasi.
Sama sama, lalu kemudian wakilnya belum dikunci.
Itu kalau mau keluar dari koalisi ini, kalau nggak cocok atau kalau nggak sesuai.
Itu sudah sulit gitu loh. Kenapa?
Karena ibaratnya koalisi yang lain itu sudah tutup buku, sudah tutup buku.
Jadi memang begitu deklarasi idealnya sudah calon presiden dan calon wakil presiden.
Sudah menjadi kesepakatan bersama dan itu sudah bersifat katakanlah final dan mengikat.
Jadi memang di sinilah.
Kerumitan dari koalisi perubahan ya atau koalisi gondang dia ini.
Yang dari awal saya lihat gitu. Kenapa?
Karena dia membutuhkan tiga partai politik ya.
Tidak hanya cukup dua.
Bandingkan dengan Gerindra misalnya.
Yang cukup satu partai saja dia sudah memenuhi persyaratan pencalonan.
Sehingga kemudian tidak menjadi rumit calon presiden misalnya Prabowo, wakilnya.
Katakanlah Cak Imin atau siapa pun nanti yang bisa.
Atau akan diajukan oleh PKB.
Tapi kalau dalam kasus ini agak sulit.
Ini mempelai laki-laki satunya, tapi mempelai perempuannya berebut, ada dua ini.
Baik, baik. Ini menarik, Mas Kodari tadi menyebutkan bahwa sengaja memang tidak dikunci.
Agar kemudian ketika tidak cocok misalkan ini tidak sulit untuk keluar.
Nah, saya akan tanyakan itu ke Mas Pipin.
Mas Pipin, kalau memang ada analogi seperti itu, logika seperti itu,
Apakah kemudian dengan tidak dikuncinya koalisi ini?
Sangat memungkinkan di kemudian hari PKS jangan-jangan tidak bersama Demokrat dan juga Nasdem.
Saya kira kita tidak berada di ruang hampa ya.
Jadi bahwa saat ini kita juga akan melihat bagaimana poros yang lain misalnya.
Siapa yang akan dicalonkan, fixnya seperti apa, kita juga belum melihat ya.
Jadi saya kira kita juga akan melihat konstelasi itu.
Yang kedua, kira kita saling menghargai pilihan usulan masing-masing dengan deadline.
Mudah-mudahan Desember ini sudah ada keluar gitu ya.
Siapa kira-kira capres cawapres yang akan diusung.
Jadi saya kira kalau saya melihat yang dilakukan oleh Mas Anies ya.
Ketika menyampaikan belum ada cawapres.
Karena memang belum ada penentuan dari calon ketiga partai ini.
Untuk menentukan siapa kira-kira cawapresnya begitu ya.
Jadi saya kira di situ mungkin poinnya, karena itu harus dibicarakan ya.
Jadi siapa pun nanti apa pun kami kemarin bahas.
Bagaimana membahas tentang platform perubahan.
Yang ingin kita lakukan, kemudian desain pemerintahannya seperti apa.
Kemudian strategi pemenangannya seperti apa.
Kemudian capres cawapresnya siapa.
Dan bagaimana mekanisme cara pemilihannya.
Salah satunya adalah memang survei kita akan melihat untuk mendengar aspirasi dari masyarakat ya.
Dan kira-kira timingnya seperti apa?
Waktu yang kira kira waktu yang tepat untuk melakukan deklarasi.
Jadi saya kira tim kecil membahas seperti itu.
Tapi tentu ya kami masing-masing.
Yang menentukan capres cawapres.
Laporan dari tim kecil dari yang dibentuk oleh Musyawarah Majelis.
Prioritas adalah.
Dan itu kami sangat perhatikan.
Kami ingin bagaimana demokrasi ini berjalan di internal partai ya, di PKS ya.
Kami menghormati setiap suara yang masuk kepada kami terkait dengan bagaimana prospek ke depan politik kita ke depan.
Agar pemilu di 2024 terjadi perubahan untuk lebih baik.
Mas Pipin, tapi kalau kita bicara soal godaan begitu, ini kan sudah ada declare resmi begitu dari PKB.
Melalui ketua umumnya Caimin mengatakan berharap bahwa PKS bisa bergabung dengan PKB dan Gerindra.
Apalagi kalau saya mengutip statement dari Salim Segaf sebagai Ketua Majelis Syuro mengatakan.
Juga melakukan pendekatan intensif begitu terhadap sejumlah parpol lain.
Jadi jangan-jangan bisa ada kemungkinan PKS tidak bersama koalisi perubahan ini dong, Mas?
Ya, kalau melihat kami tentu menghormati ya semua ajakan, tawaran dari berbagai poros.
Dari berbagai partai politik.
Kami welcome PKS punya silaturahim kebangsaan, silaturahim menghargai semua tawaran-tawaran itu.
Tetapi memang kita lihat mana yang paling intens di antara pendekatan pendekatan koalisi di 2024 nanti.
Jadi saya kira kalau kita berkomunikasi dengan PKB, dengan Gerindra, dengan Golkar,
Dan teman-teman yang lain, saya kira itu memang terjadi, tetapi memang yang saat ini.
Yang paling intens memang adalah dengan Nasdem dan Demokrat.
Jadi saya kira mungkin ya ada grade-nya masing-masing lah ya. Sampai mungkin nanti di bulan Desember.
Jadi pada dasarnya koalisi itu tidak bisa serta merta ya sekonyong konyong.
Tiba tiba dideklarasikan tanpa kira kira membahas apa kira kira agenda perubahan bangsa yang akan kita lakukan.
Kita lihat bagaimana apakah hutang negara kita akan semakin meningkat ke depan.
Atau kita ingin perubahan. Bagaimana demokrasi kita saat ini?
Apakah kita mau terus semakin merosot atau kita ingin lebih baik?
Bagaimana penegakan hukum kita akan lebih baik atau tidak.
Bagaimana tentang kenaikan harga BBM.
Itu kemudian kita bahas dengan serius ya, karena itulah yang diharapkan oleh masyarakat.
Masyarakat tidak hanya membicarakan masalah siapa sosok capres, cawapres.
Tetapi kira-kira agendanya apa yang akan dibawa?
Saya kira itu yang harus disiapkan oleh calon mitra koalisi kita.
Jadi sehingga saya kira ini menjadi PR bersama.
Dan ini perlu duduk bareng.
Dan tidak bisa sekonyong-konyong atau tiba-tiba kita deklarasi bersama.
Baik, ini tidak sekonyong-konyong, tapi satu kalimat dari Mas Pipin yang bisa saya highlight barusan adalah.
Melihat siapa yang nanti yang paling intens.
Oke, saya ke Mas Kodari.
Bagaimana Anda melihatnya? Berarti ada probabilitas atau kemungkinan begitu ya?
PKS bisa dengan yang lain begitu, Mas?
Oh, tentu saja.
Pertama, misalnya kan gini, saya lihat ganjalannya ada di Partai Demokrat ya.
Karena Partai Demokrat itu dalam dua kali pemilu terakhir.
Boleh dibilang dia gigi netral karena tidak ada tokohnya yang maju calon presiden atau wakil presiden.
Walaupun Pak Hatta itu adalah besannya Pak SBY, tapi nggak didukung itu.
Nggak masuk koalisi itu Partai Demokrat, dia gentayangan.
Dia cuma ya katakanlah untuk pemanis saja satu hari terakhir baru dukung Prabowo Hatta.
Itu kan tidak bermakna.
Kemudian 2019 AHY coba disodorkan oleh SBY kepada Jokowi, kepada Prabowo.
Tidak diambil dan akhirnya juga bersifat apa katakanlah netral.
Jadi sebetulnya kalau itu patokannya memang PKS harus siap-siap dengan kemungkinan bahwa tiket Anies dan wakil ini tidak bisa jalan.
Karena Demokrat dengan PKS itu tidak mencukupi gitu tanpa Demokrat.
Dan saya lihat itu juga yang membuat Demokrat percaya diri bahwa pada akhirnya.
PKS akan menerima. Walaupun kalau dilihat sekali lagi persyaratan Pak Anies yang nomor 3.
Itu pengalaman di pemerintahan itu sebetulnya arah arahnya itu cocoknya dengan PKS ya.
Karena Aher kan punya pengalaman di pemerintahan dan pernah menguasai wilayah yang besar.
Begitu. Dan itu adalah notabene basisnya PKS.
Tetapi kalau mau keluar dari dilema ini, menurut saya ada jalan tengahnya.
Yaitu wakilnya Pak Prabowo itu bukan dari Demokrat, bukan juga dari PKS gitu.
Artinya bukan kader dua-duanya.
Tetapi orang yang dekat dengan Demokrat dan dekat juga dengan PKS.
Sebetulnya ada satu nama di situ.
Pak Anies ya maksudnya, Mas Kodari?
Bukan, bukan wakil, wakil.
Wakil yang bisa diterima Demokrat dan diterima oleh PKS.
Dekat dengan Demokrat, lebih dekat dengan
PKS. Mau saya sebut namanya?
Namanya Hairul Tanjung. Namanya Hairul Tanjung.
Pak Hairul itu sangat dekat dengan Pak SBY.
Pak SBY itu komisaris di CT Corporation.
Dan Pak CT juga dikenal dekat dengan tokoh tokohnya PKS.
Itu mungkin jalan tengahnya. Dari saya loh usulan. Oke, Mas.
oke mas kodari
Ketika kita sudah bicara soal kemungkinan, soal probabilitas.
Nah, kalau kita lihat pasti semua partai sekarang juga mengejar.
Keterpilihan elektabilitas mereka pada pileg begitu.
Ini kan cukup menentukan sebetulnya dengan siapa capresnya.
Bagaimana PKS peruntungannya?
Apakah dengan Anies atau dengan partai lain atau kubu lain.
Begitu Anda melihatnya?
Kalau kita lihat hasil-hasil survei.
Sebetulnya yang paling besar irisannya ya dengan PKS sekarang ini memang Pak Anies Baswedan.
Karena itu saya sebetulnya juga heran kok nggak dari jauh-jauh hari PKS.
Dukung Anies Baswedan.
Malah keduluan oleh.

Karena calon presidennya udah ditempel oleh Nasdem.
Ya mau nggak mau sekarang PKS harus ambil wakil.
Tetapi kalau PKS ngotot wakil, Demokratnya lari, ya tiketnya Pak Anies juga nggak bisa jalan gitu loh.
Jadi saya kira belajar dari pengalaman Pilpres 2000.
Sebetulnya kan nggak ketemu tuh Gerindra dengan Gerindra.
Tetapi ketimbang misalnya dicap dari PKS atau dari PAN atau dari yang lain.
Akhirnya Sandi Uno diambil keluar dan ya menurut saya intinya sih.
Akan dipilih nanti orang yang bukan PKS dan bukan Demokrat ya.
Minimal secara resmi tetapi dekat dengan dua-duanya dan bisa diterima dua-duanya.
Dan pada hari ini saya lihat ya nama itu adalah Pak Hairul Tanjung.
Kebetulan Pak Hairul Tanjung juga punya media dan itu bisa jadi media kampanye.
Baik, baik. Saya akan ke Mas Pipin.
Mas Pipin, bagaimana melihatnya ketika memang akan dengan koalisi perubahan ini?
Tapi namanya adalah bukan dari kedua Demokrat maupun dari PKS begitu.
Apakah ini akan mempengaruhi misalkan soal elektabilitas PKS di pileg?
Mas Pipin, terakhir singkat saja.
Ya, tentu yang pertama saya ingin mengatakan ya bahwa tidak ada ngotot-ngototan ya.
Jadi kami ini partai yang rasional ya.
Yang segala sesuatunya kita melihat bagaimana melihat aspirasi dari masyarakat.
Dari para pemilih ya. Tentu itu jadi patokan bagi kami.
Jadi kami nanti misalnya kami menghormati kira-kira nanti koalisi yang akan terbentuk nanti.
Kemudian capres kira-kira menentukan siapa cawapresnya.
Jadi dan siapa yang berpeluang menang di situ maka kita tentu akan siap ya.
Jadi saya kira tidak ada ngotot-ngototan, tidak ada bersih tegang siapa kira-kira capres cawapresnya.
Kita duduk bareng, kita dengarkan aspirasi, kita lihat fluktuasi suara dari masyarakat.
Kita lihat dari berbagai hasil survei internal yang kita lakukan dari waktu ke waktu.
Saya kira tidak ada kekhawatiran itu dan tentu masalah bagaimana pilpres berpengaruh kepada pileg.
Atau kita sebut sebagai ekor jas atau kotel efek itu berimbas kepada elektabilitas partai, itu salah satunya tentu ya.
Jadi saya kira kita butuh ke depan ketika capres kita misalnya Allah takdirkan menang ya.

Tentu membutuhkan suara, kursi, kekuatan politik di parlemen untuk menopang, mendukung presiden dan wakil presiden yang telah kita usung.
Jadi saya kira ini dua hal yang sangat penting ya.
Di mana elektabilitas capres penting, elektabilitas partai juga penting untuk pasca kita Allah takdirkan menang ke depan.
Saya kira kita sangat berharap makanya ya.
Khawatir para pendukung apa.
PKS yang saat ini istiqomah misalnya mendukung kami.
Insya Allah musyawarah Majelis Syuro ada 99 anggota Majelis Syuro ya.
Tentu akan melihat dengan jeli ya secara rasional siapa kira-kira pilihan capres cawapres di 2024 nanti.
Baik, Mas Pipin, ini kita tunggu bagaimana keputusan akhirnya yang kemudian Anda sebutkan mungkin di akhir tahun seperti apa.
Di mana kemudian pelabuhan begitu ya.
Kalau kemudian Mas Kodari tadi menganalogikan ini prosesi pernikahan.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Pipin Sopian.
Jubir dari Partai Keadilan Sejahtera serta Muhammad Kodari.
Direktur Eksekutif Indobarometer.
Telah bergabung bersama kami. Selamat malam, salam sehat selalu, Mas Maskara.
Terima kasih. Assalamualaikum.